Di Yogyakarta, penyerangan dengan senjata tajam terhadap sejumlah perempuan mengundang keprihatinan Gubernur sekaligus Raja Keraton Yogyakarta, Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Sultan mendesak polisi segera menangkap pelaku.
Tiga perempuan diserang dengan senjata tajam.
Pada hari Senin lalu, salah satu korban masih duduk di bangku kelas 6 sekolah dasar.
Pelaku menyerang dengan cara yang sama, yaitu mendekati korban dengan sepeda motor, kemudian menyayat lengan korban dengan senjata tajam.
Hingga Kamis siang, polisi belum juga bisa menangkap pelaku meskipun beberapa saksi sudah diminta keterangan dari sejumlah rekaman CCTV atau kamera pemantau juga sudah dikumpulkan.
Selain menimbulkan trauma bagi korban, aksi penyerangan ini juga membuat warga lain merasa was-was.